Lia. Tante, Tante Ranti. Gue kayak dengar suara ibu. Gue yakin, Mer. Lia. Om. Mau apa lagi sih? Lia mau lihat ibu. Ibu kamu nggak ada. Lia, Lia, Lia, Lia, ayo lepasin. Nggak ada. Nggak mau, lepasin. Pa, Papa kenapa sih? Kayaknya lagi bingung banget.
Iya nih, apa? Apa ya? Enggak, Wit. Apa bingung? Ara itu ke mana ya? Biasanya
Dia kan pasti kalau udah lama ini dia pasti udah nongol, udah kelihatan mukanya.
Tapi sekarang udah beberapa hari ini Papa nggak ngeliat dia, Papa bingung.
Miara ketahuan lagi.
Kalau dia selama ini nyamar jadi Ranti untuk nipu Lia.
Itu aja yang Papa takut.
Apa maksud Ara menyamar buat nipu Lia?
Emang tadi kita bicara arang.
Enggak kok, enggak.
Nggak ada, nggak ada.
Mungkin kamu salah dengar.
Tadi kita nggak bicarain Ara kan?
Yaudah, Juwita duluan ke kamar ya.
Kamu kok serius banget?
Kamu cuma salah dengar doang kok.
Udah lama kamu gak bikinin aku teh.
Tadi papa makannya banyak nggak?
Lumayan banyak sih, Mer.
Ada yang aneh deh.
Kalau menurut kalian,
Mungkin artinya itu.
Ranti palsu kali ya.
Ya itu, Li.
Aku juga nggak ngerti.
Eh, tapi mungkin artinya itu.
Tante Ranti yang kecebur di jurang itu.
Bukan Tante Ranti.
tante rantian asli
bukan tante rantian asli
bukan tante rantian asli
Aku
Li.
Lo.
Waktu itu kan lo pernah bilang.
Kalau misalnya lo ketemu sama nyokap lo.
Lagi jalan sama Om Fauzan.
Padahal sebenarnya nyokap lo itu lagi ada di rumah.
lagi jalan sama om fauzan
Apa?
Mungkin ada dua Tante Ranti.
Yang satu lagi asli.
Yang satu lagi palsu.
Bisa sih, tapi.
Wah, lu ngapain sih ke sini?
Om Fauzan itu kan jahat sama kita.
Udah deh, gak usah.
Mer, gimana pun juga Om Fauzan itu kan suaminya ibu.
Dia harus tahu soal berita ini.
Ngapain mereka di sini?
Aku.
Gue gak bisa diamin mereka.
Tante, tante ngapain?
tante ngapain sih gak minta suruhan bibi atau
Ngapain sih ngejemur sendirian?
Gak apa-apa, Tak. Mereka kan lagi pada sibuk. Lagi
Ngapain lagi sih kalian ke sini?
Kita bawa kabar buruk.
Nggak ada urusan apa-apa lagi kan?
Kalian boleh pergi.
Kok Om kayak gitu sih? Om gak sedih apa ibu meninggal?
Sok tahu kamu.
Tahu dari mana saya nggak sedih?
Memangnya kalau sedih saya harus cengeng, harus nangis begitu?
Iya begitu? Enggak kan?
Udah pergi kalian.
Gak ada gunanya tau gak ke sini.
Udah yuk pergi yuk. Lia.
Gue kayak dengar suara ibu.
Mau apa lagi sih?
Nah, saya udah bilang kan, nggak ada kan ibu kamu?
Mana ibu kamu? Udah sok-sokan robos rumah orang, salah lagi.
Sekarang kalian pergi.
Pergi, saya bilang. Cepat.
gak penting kesini ayo udah
Ngapain sih kayak tadi, Li?
Dia kan benci banget sama

Mer, tapi tadi gue tuh yakin gue ngeliat ibu.
Lo mesti nyadar dong.
Tante Ranti tuh.
Udah. Ya.
Ya mungkin lo salah lihat kali, Li.

Di atas ada nyokap gue.
Yaudah deh, kita pulang aja yuk.
Ya, udah yuk, yuk, pulang. Eyang. Eyang. Eyang. Eyang. Eyang. Eyang sadar. Eyang. Eyang bangun.
Kamu ada di sini.
Kamu satu-satunya.
Cucu Eyang.
Alhamdulillah Eyang udah sadar ya.
Ya.
Sebenarnya si Aksan itu bukan keluarga.

Yang gue temuin.
Yang nganyut itu udah gue jual.
Eyang gak mau lihat kamu.
Kamu bukan cucu Eyang. Lang, udah.
Loh, tapi jangan.
Eyang istirahat dulu ya.
Kamu denger aku gak?
San, tadi aku lihat Lia.
Zan.
Mau ketemu Lia.
Jangan, Rati, jangan, jangan.
Tadi itu kamu jatuh.
Terus kamu pingsan.
Mungkin aja tadi kamu cuma mimpi.
Kamu istirahat ya dulu.
Rasanya aku lihat Lia sebelum aku jatuh.

Mungkin salah lihat.
Jelas-jelas aku tuh ngeliat ibu-ibu tuh masih hidup.
Li, mungkin kamu tuh salah lihat, Li.
Mungkin karena kamu tuh terlalu kangen sama ibu kamu.
Makanya kamu tuh sampai salah lihat, iya kan?

Aku cuma pengen kalian tuh percaya sama aku.
Aku tuh lihat ibu tadi.
You masih hidup.